Pemerintah menyebut kebijakan pelarangan ekspor boksit mentah mulai Juni 2023 sudah mempertimbangkan kesiapan industri dalam negeri.
Baik dari sisi pemurnian maupun cadangannya.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan industri boksit di dalam negeri sudah memiliki 4 fasilitas pemurnian dengan kapasitas alumina sebesar 4,3 juta ton.
Bahkan pada tahun 2023, 8 fasilitas pengolahan dan pemurnian juga akan segera beroperasi.
Di sisi lain, cadangan boksit nasional saat ini mencapai 3,2 miliar ton yang cukup sampai 100 tahun ke depan.
Airlangga menambahkan pelarangan ekspor berlaku bagi boksit mentah termasuk boksit yang dicuci.
Dengan kebijakan ini, semua jumlah impor aluminium oleh Indonesia bernilai 2 miliar dolar akan menjadi penghematan devisa bagi negara.
Yang pertama, kesiapan industri di dalam negeri.
Ini sudah.
Ada 4 fasilitas pemurnian boksit yang existing dengan kapasitas alumina sebesar 4,3 juta ton.
Selain itu, pemurnian boksit dalam tahap pembangunan itu kapasitas inputnya adalah 27,41 juta ton dan kapasitas produksinya 4,98 juta ton atau mendekati 5 juta ton.
Dan cadangan boksit kita kan besar, 3,2 miliar.
Dan ini bisa memenuhi.
Kapasitas sebesar
Jadi dari jumlah smelter yang disiapkan 8 tersebut masih bisa 12 smelter lain.
Dan ketahanan daripada boksit kita itu antara 90 sampai 100 tahun masih cukup reserve yang ada.